Guna mendukung program pemerintah pusat melalui Kementerian Komunikasi dan Informasi,
Sebanyak 641 alat set top box tayangan dibagikan oleh Transmedia secara gratis.
Kepada warga di Kelurahan Baktijaya, Setu, Kota Tangerang Selatan, Banten.
Pembagian alat ini pun diprioritaskan kepada warga kurang mampu.
Untuk mendapatkan set top box gratis ini,
Setiap warga wajib menunjukkan kartu tanda penduduk dan kartu keluarga.
Warga mengaku senang bisa mendapatkan set top box secara gratis.
Karena kini bisa menikmati beragam tayangan televisi dengan kualitas gambar yang jernih. Alhamdulillah sangat membantu banget, terima kasih ya. Dari mana? Transmedia, sini belum ada itu. Oh, emang selama ini nonton TV gimana, Bu? Pakai antena biasa atau gimana? Biasa.
Sementara itu, Komisioner Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Banten mengatakan,
Pembagian set top box ini merupakan program pemerintah pusat.
Dan diprioritaskan kepada warga kurang mampu.
Mudah-mudahan nanti tanggal 2 November.
Ini ASO sudah bisa dilaksanakan.
Makanya kemudian sebelum ASO itu mulai efektif tanggal 2 November.
STB ini harus sudah diterima oleh masyarakat.

Saya sebagai kami dari pihak KPD berharap.
Bisa segera diterima.
Rencananya, pemerintah akan memberlakukan siaran digital.
Secara menyeluruh pada November mendatang.
Diharapkan dengan adanya pemberian set top box gratis ini.
Masyarakat dari semua kalangan bisa menikmati.
Beragam tayangan televisi berkualitas secara gratis.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.